Dengan Menteri SDM yang baru yang menggantikan Sudirman Said, saat ini sudah ada Archandra Tahar langsung dari Istana Negara.
Kita dengarkan bersama. Ya.
Dan baru tahunya ya dalam jeda waktu itu.
Bekalnya adalah integriti dalam membangun sektor industri.
Karena industri energi ya, energi itu menyangkut oil and gas, energi terbarukan, mungkin di sektor nanti juga minerba kan ya, juga kelistrikan.
Kita memerlukan transparansi dari pengelolaan sektor ini, ya, sektor energi.
Kita lihat belajar dari pengalaman.
Yang namanya integritas dalam pengelolaan sebuah sumber daya alam itu sangat diperlukan sehingga kita bisa duduk sejajar ya, dengan bangsa-bangsa lain.
Kalau kita bisa ya secara bangsa berintegritas dalam hal dealing atau memutuskan sesuatu yang berkaitan dengan policy di bidang oil and gas.
bapak mungkin biasakan artinya

Kalau gas kan artinya.
Itu kan cadangan langsung tiap tahun cadangan turun kan Terus dan itu membutuhkan deep water exploration. Iya.
Iya. Selama ini sebenarnya kontraktor kan kebanyakan nggak pengen untuk melakukan itu. Apa sih yang kurang dan apa yang dibutuhkan untuk melakukan Deep Water? Ya. Deep water.
Exploration ya, kita harus memahami dulu.
Tapi juga reward.
Memang benar ya, future dari oil and gas ya, ke depan itu bergantung kepada enhanced oil recovery ya.
Kemudian yang ketiga itu adalah shale oil or shale gas. Ya.
Nah, khusus untuk deep water, kenapa lapangan deep water kita di Indonesia ya. Archandra.
Tahar, seorang profesional yang akhirnya dipilih Jokowi masuk ke dalam kabinet untuk mengurusi energi dan sumber daya mineral Indonesia.